Kita ke informasi lain, Organisasi Profesi Pergerakan Pelaut Indonesia atau PPI.
Memberikan dukungannya terhadap pemerintah untuk segera melakukan langkah-langkah.
Pembebasan 7 ABK TB Charles dari penyanderaan yang diduga.
Oleh kelompok separatis Abu Sayyaf di Filipina.
PPI juga meminta Panglima TNI segera meminta maaf kepada keluarga korban penyanderaan.
Ia menganggap kejadian ini adalah kasus penipuan. Mes karyawan PT Rusianto Bersaudara Minggu sore ramai oleh kehadiran pengurus organisasi.
Profesi Pergerakan Pelaut Indonesia atau PPI. Rombongan berjumlah 5 orang itu diterima oleh para istri ABK dan anak-anaknya di mes perusahaan di Sungai Lais, Kecamatan Sambutan, Samarinda Ilir. Kedatangan rombongan untuk mengetahui langsung kondisi korban penyanderaan. Mereka mengaku prihatin atas kasus penyanderaan yang terus menimpa warga Indonesia.
Terlebih kecewa terhadap penanganan pemerintah yang dinilai lamban.
Dan tertutup atas kasus penyanderaan ini.
Bahkan sejumlah keluarga korban tidak mengetahui informasi yang benar.
Dari perusahaan selain dari media.
Berbagai data dikumpulkan oleh PPI, mulai data kronologis kejadian,
Hingga data terakhir yang diberikan pada keluarga korban.
Termasuk data kegiatan perusahaan dan pemerintah untuk membantu.
Menemukan 7 ABK yang kini diduga disandra oleh kelompok separatis.
Abu Sayyaf di Filipina Senin lalu.
Ya, kalau dari pemerintah kita lihat informasinya kepada keluarga.
Kepada pelaut itu sangat minim.
Seolah-olah ada yang dirahasiakan, ada yang ditutupi.
Sementara Megawati, istri Mualim I Muhammad Ismail mengatakan
Bahwa keberadaan 7 sandera telah diketahui oleh pihak perusahaan.
Tujuh sandera ditawan oleh dua kelompok yang berbeda.
Masing-masing kelompok telah meminta uang tebusan yang nilainya cukup besar.
Mendampingi kami, mengawasi.
Kerja mendorong pemerintah juga agar terus secepatnya lah.
Untuk menyelamatkan keluarga kami 7 orang kru Charles ini.
Hingga hari ke-6 pasca diculik, keberadaan ketujuh ABK masih belum diketahui.
Pihak TNI masih sibuk memintai keterangan 6 ABK yang selamat.
Sementara pihak perusahaan hanya menunggu kabar dari penyandera.